Lalu seperti apa antusiasme para pemudik sepeda motor yang akan mudik gratis, salah satunya menggunakan kapal laut?
Kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Desi Aritonang di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Halo Desi, selamat siang Desi. Bagaimana melihat antusiasme warga Jakarta memanfaatkan mudik gratis dengan menggunakan kapal laut ini?
Dan apakah prosesnya sudah cukup memudahkan para calon pemudik untuk bisa memanfaatkan fasilitas ini?
Ikut. Nah, ini yang sudah dilakukan bertahun-tahun sebelumnya dan ini terus mendapatkan antusiasme tinggi dari masyarakat ataupun calon pemudik. Memang tujuannya ada tiga, yaitu untuk mengurangi kepadatan lalu lintas saat arus mudik, kemudian juga diharapkan bisa menekan angka kecelakaan lalu lintas khususnya bagi pemudik motor yang biasanya melalui jalur Pantura.
Dan yang ketiga, tujuannya adalah ingin memperkenalkan kepada masyarakat luas bahwa ada alternatif moda transportasi untuk melakukan mudik menggunakan kapal laut.
Nah, untuk mudik gratis kali ini, antusiasmenya untuk hari pendaftaran pada hari ini memang di tempat saya di Pelabuhan Tanjung Priok di Pelabuhan Penumpang Nusantara.
Itu belum terlihat.
Karena memang masih merupakan hari pertama pendaftaran.
Dan juga sebenarnya pendaftaran pada hari ini adalah masih diperuntukkan untuk pendaftaran online melalui situs mudik gratis, yaitu mudikgratis.dephub.go.id.
Jadi ketika ada calon pemudik yang mendaftarkan melalui online dan membutuhkan validasi itu bisa datang ke sini dan apabila mengalami kesulitan saat mendaftar secara online.
Nah, untuk pendaftaran offline-nya itu sendiri.
Dibuka mulai 3 April sampai 13 April 2023 yang bisa daftar langsung ke lokasi di Pelabuhan Nusantara, Pelabuhan Penumpang Tanjung Priok ini.
Dan untuk keberangkatannya sendiri, Puspa, itu pada dibuka untuk 15 April, keberangkatan 15 April dan 17 April dari Pelabuhan Tanjung Priok Jakarta menuju Semarang Pelabuhan Tanjung Emas.
Dibuka untuk 2 hari keberangkatan menggunakan kapal.
Sementara untuk kepulangan atau arus balik yaitu pada 25 April dan 28 April 2023 dari Tanjung Emas Semarang, Pelabuhan Tanjung Emas menuju Jakarta di Pelabuhan Tanjung Priok.
Kemudian untuk kuotanya sendiri buat masyarakat yang masih ingin mencoba ikut mudik gratis dari Kemenhub ini.
Bisa dibuka kuotanya itu untuk motor sebanyak 1.250.
Sementara untuk penumpang atau orangnya itu sebanyak 2.500 orang.
Artinya dengan dua kali keberangkatan pada 15 dan 17 April itu kuotanya menjadi 2.500 motor dan penumpangnya menjadi 5.000 orang.
Berlaku hal yang sama pada arus balik nanti dari Semarang menuju Jakarta.
Dan antusiasme ini tadi sejumlah calon pemudik sudah saya tanyakan, memang betul sekali mereka ada yang sudah ikut pada dua kali sebelumnya atau Ramadan sebelumnya.
Dan juga sudah ada yang 6 kali mereka melihat bahwa ini memang menjadi mudik yang menyenangkan bagi mereka yang berkesan.
Bagi mereka karena bisa memberikan kenyamanan.
Mereka berangkat pada pukul 5 sore, kemudian sudah sampai pada keesokan harinya pada pukul 6.30 pagi.
Dan kembali bisa melanjutkan perjalanannya menggunakan motor mereka itu sendiri.
Menuju lokasi mereka masing-masing. Ada yang ke Pati, ada yang ke Solo, ada juga yang ke Purwodadi.
Jadi mudiknya ini menyenangkan.
Dan juga di dalam mereka mengaku mendapatkan makanan untuk berbuka puasa dan juga makanan untuk melakukan sahur seperti itu.
Sehingga mereka tertarik untuk terus ikut dan tadi ada yang membawa teman mereka untuk sama-sama bisa mudik menggunakan fasilitas yang disediakan oleh Kementerian Perhubungan ini.
Dan Puspa, untuk syarat-syaratnya sendiri saat mendaftarkan secara online maupun offline itu cukup sederhana.
Yaitu memiliki SIM C asli, kemudian STNK asli, dan juga KTP.
Serta kartu keluarga jika ada yang membawa istri maupun anak mereka atau kerabat lainnya.
Kemudian untuk syarat lainnya, khususnya yaitu motor, harus memiliki motor yang sehat.
Memiliki standar dua untuk bisa disandarkan tetapi tidak untuk tegak seperti itu.
Kemudian motornya juga harus memiliki helm dan sudah terisi bensin minimal 1 liter.
Dan yang paling penting juga bahwa penumpang harus sudah melakukan vaksin COVID-19 sebelum berangkat.
Artinya itu menjadi syarat utama juga sudah melakukan vaksin COVID-19 booster sampai booster 1.
Dan ini menjadi yang utama juga saat nanti keberangkatan mereka. Puspa.
Baik, saya ulang kembali. Pendaftaran mudik gratis dari Kementerian Perhubungan ini ada di mudikgratis.dephub.go.id.
Begitu ya Desi. Desi Aritonang, terima kasih sudah bergabung dan memberikan informasinya. Selamat siang.